Sejumlah kucing berbagai ras milik para pencinta kucing se-Indonesia.
Berlomba dalam ajang International Cat Show di Gedung Serbaguna Hotel Sun City, Sidoarjo, Jawa Timur, Minggu siang.
Tak hanya kucing ras seperti British Shorthair, Persian, Anggora hingga Maine Coon.
Namun kucing yang satu ini mencuri perhatian para juri World Cat Federation.
Ya, inilah kucing busok.
Bentuk wajah dan postur kucing ini mirip hewan leopard dan bertubuh hampir sama dengan kucing kampung.
Bentuk mukanya agak persegi di bagian atas dan agak lancip di bagian dagunya.
Hidungnya berukuran sedang dan sedikit melengkung ke bawah di atas kulit hidung, mirip seperti hidung singa.
Bentuk telinganya tajam dan agak mencuat ke atas, bulunya tebal dan berwarna abu-abu kebiruan polos.
Kucing busok ini kini menjadi salah satu kucing primadona para pencinta kucing.
Menurut cerita di kalangan pecinta kucing, kucing busok dimungkinkan dari persilangan dan masih sulit mendapatkannya.
Karena Pulau Raas Madura sendiri sulit untuk ditempuh.
Rumor yang berkembang, tapi saya tidak tahu pasti kebenarannya.
Kucing yang dibawa oleh bangsa Inggris waktu zaman penjajahan dulu berlabuh di sana, jadi berkembang biak di sana.
Dan akhirnya kawin sesama saudara.
Bahkan kucing asli Pulau Ras Madura ini telah mendapatkan pengakuan dari World Cat Federation sebagai salah satu kucing ras asli Indonesia.
Dan pada saat ini kami sudah berhasil membawa kucing busuk ini terdaftar atau terregistrasi di World Cat Federation.
Dan kami juga sudah bisa mengeluarkan sertifikat silsilah untuk kucing buso ini dengan kode RIX.
Meski tampak seperti kucing kampung, kucing busok ini saat ini dihargai 2 juta hingga 3 juta per ekornya.
Riko Ardiansyah, Sidoarjo, Jawa Timur.